Semua ahli yang kami tampilkan, ya, yang menggambarkan fenomena-fenomena yang kita lihat dalam kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Ya, mengenai bansos, semua mengatakan bahwa bansos itu punya impact terhadap voting behaviors.
Ketokohan ya, itu juga membuat dampak yang lebih signifikan terhadap perilaku memilih.
Jadi kita hidup dalam satu iklim yang ditandai dengan personalized politics.
Politik itu has become too personalized. Jadi tokoh itu memainkan peran yang penting.
Ya, tentu dalam beberapa hal tokoh bisa juga dilihat secara negatif, ya, kalau dia memainkan perannya secara negatif. Gitu.
Tapi yang pasti tokoh itu memberikan pengaruh yang signifikan terhadap.
Voting behavior atau perilaku politik atau perilaku pemilih dalam menentukan pilihannya.
Ya. Nah, kami juga sudah mendengarkan ahli yang mencoba melakukan anatomi terhadap Sirekap.
Terhadap penggunaan data aplikasi IT yang dilakukan oleh KPU.
Tentu kami melihat KPU merasa keberatan dengan testimoni, ya, keterangan ahli tersebut.
Nanti akan ada saksi fakta yang akan membawa data-data berdasarkan pengalaman yang dia alami selama ini sebagai ahli IT.
Nah, tadi juga ada ahli ekonomi, Pak Didin Damanhuri, yang menjelaskan secara sangat jelas.
Bahwa ada peningkatan yang sangat signifikan, luar biasa dari dana bansos.
Malah lebih besar dari peningkatan yang terjadi pada zaman pandemi COVID.
Ini kan kita tidak pandemi lagi dong. Kita ini endemik. Gitu.
Kita endemik dan seharusnya tidak sebesar itu.
Tapi kenapa angka itu naik? Jawabannya sangat politik.
Jawabannya sangat politik karena itu ada kaitannya dengan pilpres.
Kemudian El Nino juga sampai Desember.
Dan juga angka inflasi kita itu tidak naik.
Penjelasannya sangat jelas dan saya kira justifikasi satu-satunya untuk kenaikan harga penyaluran bansos.
Itu adalah justifikasi politik untuk memenangkan paslon 02.
Itu kesimpulan yang sangat umum ya, yang kita bisa dapat dari presentasi para ahli yang kami tampilkan.
Nanti kita tunggu pada sidang berikutnya setelah break ya.
Tadi salah satu ahli dari ahli hukum tata negara, Pak Aan, menjelaskan tadi poinnya adalah perihal.

Ini bisa diterapkan apabila ada kedaruratan hukum atau mendesak.
Kemudian memang harapannya apa dari MK untuk menerapkan ini?
Sebetulnya judicial activism itu sudah dipraktekkan oleh Mahkamah Konstitusi cukup lama.
Jadi saya tidak merasa itu sesuatu hal yang aneh buat MK.
Tadi Saudara Aan ya sebagai ahli kami juga menjelaskan secara gramatikal ya, secara bahasa ya, pemahaman dia.
Pengertian dia, bagaimana evolusi yang terjadi dalam penyempitan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Awalnya Mahkamah Konstitusi itu dapat mandat yang luas ketika rumusan pasalnya itu menggunakan kata tentang hasil pemilihan umum.
Kemudian ini kan yang terus dipersempit, dipersempit sehingga menjadi hasil perolehan suara.
Akhir. Nah, ini evolusi yang sangat memprihatinkan kita dan berbahaya dalam penyelesaian sengketa pilpres.
Kita mesti mengembalikan ya kewenangan MK, dan saya percaya Majelis Hakim MK yang sekarang ini sangat sadar mengenai apa yang terjadi dalam tubuh MK.
Dan tentu kami juga hakul yakin mereka akan melihat aspek-aspek yang non.
Angka, ya, aspek-aspek yang sifatnya TSM, ya, dalam konsiderasi hukum mereka nantinya.
Jadi saya tidak terlalu concern dan tidak terlalu khawatir mengenai.
Yang lain lagi dong. Udah. Lagi satu lagi boleh. Mungkin penegasan, Mas, berarti ini sudah semua saksi di ahli maksudnya dikeluarkan.
Gitu ya. Nah, kemudian kalau terkait dengan saksi Kapolda sendiri.
Begini, kami sudah melayangkan surat ke MK.
Bahwa di samping 4 menteri yang akan dihadirkan, plus dari DKPP yang akan dihadirkan.
Kami juga akan minta pada ketua majelis untuk menghadirkan Kapolri ya pada sidang berikutnya.
Karena nanti akan Anda dengarkan sekalian.
Bahwa cukup banyak hal-hal yang menyangkut kepolisian.
Pihak polisi yang melakukan intimidasi, kriminalisasi ya.
Dan terlibat dalam ketidaknetralan ini.
Jadi kami ingin minta Kapolri juga untuk memberikan penjelasan dan akuntabel terhadap kebijakan-kebijakan ya.
Dan perintah-perintah yang dia lakukan.
Karena tidak cukup hanya melihat soal bansos.
Kalau Menteri Sri Mulyani, Ibu Risma ya.
Tapi kita juga melihat aspek-aspek pelanggaran, ya.
Yang dilakukan oleh pihak kepolisian yang menciderai demokrasi dan integritas pemilihan umum itu.
Siap Mas Todung, terima kasih.